Jadi orang. Tapi lu udah buat banyak masalah. Lu udah bikin Rifki babak belur dan kemarin lu gangguin Michelle. Ganggu? Lu pikir gue gangguin Michelle? Hah? Lu semua
Nggak tahu kejadian yang sebenarnya, gak usah sok tahu. Gue ini pacarnya Michelle. Jadi kalau gue ada urusan sama Michelle, gak usah pada ikut campur.
Anak baru ini pacarnya Michelle.
Masih pede aja lo bilang kalau lo pacaran Michelle.
Jelas-jelas kemarin Misha bilang kalau lo udah putus sama dia.
Jadi sekarang stop bilang kalau lo tuh pacar Michelle.
Lo yang ribet.
Apa karena ketua geng lo itu pacaran sama Michelle?
Makanya lo belain.
Yang gue denger sih anak IPA sama IPS dilarang pacaran.
Takut ya sama ketua geng kalian?
Paling kurang ajar lagi.
Maju lo semua kalau berani.
Lo tuh di sini sendirian ya.
Dan gak akan mungkin pernah ada yang belain lo.
Maju lu semua kalau berani.
Gua gak takut sama.
Mending gue minggir aja deh.
Biar mereka pada berantem tanpa gua turun tangan.
Udah, udah.
Ini apa-apaan sih berantem?
Kita tuh cuma kasih dia pelajaran.
Michelle. Karena dia baru di sini aja udah bikin banyak masalah.
Tapi nggak gini dong caranya.
Kan kalau ada masalah bisa ditegur baik-baik.
Anak ini dia tidak bisa ditegur baik-baik.
Pagi-pagi udah bikin repot.
Ternyata Michelle masih peduli sama gue.
Ada apa nih? Eh?
Ada apa?
Ini Pak, berantem di tengah jalan gak tau malu.
Pagi-pagi begini harusnya sarapan.
Bukan malah buat ribut begini.
Shell, dia kan kemarin juga udah gangguin.

bukan malah buat ribut begini
Lu belain dia, Shell.
Gue gak belain siapa-siapa di sini.
Gue cuma gak suka kekerasan, Dav.

dia anak baru kan disini
Dia anak baru kan di sini?
Dia ke sini buat membawa misi perdamaian.
Malah ribut. Terus misi perdamaian.
Nah tuh, dengerin kata Mbak Michelle.
Kalian ini kan pelajar.
Harusnya bisa nyelesain masalah secara terpelajar.

Kan ketua OSIS gimana sih?
Bukan maksud aku ngebiarin mereka, Sel.
Tapi kamu sendiri tahu kan?
Kalau Nadif CS itu benci banget sama aku.
Ntar kalau aku ikut campur.
Aku bisa dikeroyok sama mereka.
Pengecut banget lo.
pengecut banget lo
Sumpah pengecut banget.
Sel, bukan gitu maksudnya, Sel.
Bel.
Ale tidak bisa pergi begitu saja.

Urusan kita belum selesai ya.
Mau cabut ke mana lo?
Kalian itu yang mau cabut ke mana?
Sekarang kalian-kalian ini yang urusannya sama

Jadi ini tuh salah paham saja.
Iya, Pak, salah paham.
Kita cabut aja ya.
Kalian harus ikut saya. Ayo, turun.
Neng, Neng, sebentar.
Kan udah biasa bertahun-tahun manggil Neng.
mendingan lo mulai sekarang lo jualan gue ya
Tunggu, tunggu, tunggu. Apalagi?
Masa setelah ketemu malah menjauh?
Ya udah kalau lo gak mau, gue aja yang pergi ninggalin lo.
Eh, sabar dulu dong.
Aku mau bilang makasih karena udah nolongin aku tadi.
Gak usah kepedean.
Lo denger sendiri kan?
Gue itu gak suka kekerasan.
Dan seharusnya lo paham sih.
Jadi mau ada lo atau enggak, gue pasti bakal ngelerain.

Kamu emang gak pernah berubah ya.
Dari dulu selalu care sama orang.
Itu yang bikin aku suka sama kamu.
Gimana pun, sampai kapan pun.
Tapi kamu gak bisa lari dari masa lalu.
Ya setidaknya aku bisa buka lembaran baru tanpa kamu.
Di dalam hati kecil kamu.
Masih ada aku.
Kamu cuma lagi marah aja kan?

kamu cuma lagi marah aja kan
Gak usah kepedean, gue udah bilang berapa kali gak usah kepedean jadi orang.
Gue udah move on dari lama, Mike.
Lo.
Sekarang buktinya gue baik-baik aja kan tanpa lo?
Jadi mendingan sekarang lo pergi.
Daripada tambah masalah.
Tunggu, tunggu, tunggu, bentar. Oke.
Manja banget loh.
Punya tangan kan?
Ya udah, anterin ke ruang UKS aja.
Sebagai murid yang baik ya.
Tapi cuma temenin sampai UKS ya.
Mereka dulu pacaran.
Lo berdua ngapain di sekolah? Hah?
Bukannya kalian masih diskors?
gue kan nggak mungkin tersenyekannya

Eh Rin, lo tuh udah perlu apa lagi sih sama gue?

Maksud lo tuh apa sih?
Aduh.
duh anak anak pada ngeliatin kita rin

Masih berani dong mereka datang ke sekolah setelah ngefitnah si Michelle.
Harusnya kan mereka masih diskors.
Gak tau malu banget.
tau ih ayo pergi
Tahu ih, yuk pergi. Bukan, Rin.
Ini pasti karena kita masuk sekolah walaupun udah diskors tau.
Udah nih balik aja yuk.
Bel bisa sabar sebentar gak, Bel?
Ini urusan gue sama Aldino belum selesai.
Gak harus sekarang juga kan di sekolah ngebahasnya.
ini harus sekarang juga kan di sekolah ngebahasnya
Kalau Rifki sampai lihat gue ke sekolah.

Dan pasti bakal ngira gue bakal ngerencanain sesuatu yang buruk.

Eh, maksud si Arin apa sih?
eh maksudnya rin apa sih
Sampai jumpa.